Cekatan juga Pak Riza. Diem-diem Pak Riza juga pinter tuh bikin layangan.
Mama sama buat Gemoy ya. Ini kita taliin dulu. Pak Riza bantu saya boleh? Ini tolong dipegangin, Pak. Kayak gini ya.
Cus. Ya. Udah kayak burung ya? Iya. Udah cantik ya. Ancus sama Om Riza pintar banget bikin layangannya. Iya. Terus dulu itu.
Saya Erlangga Permadi, saya janji sama tante, saya akan maju paling depan.
Tante. Saya akan berusaha untuk yakinin Andin. Karena saya yakin, Tante, kecelakaan yang dulu.
Terjadi nggak mungkin disengaja. Ya, memang it's an accident. Semua nggak sengaja.
Kabur, dia lari, dia tidak bertanggung jawab. Itu yang jadi inti permasalahannya, itu yang.
Membuat tante takut. Tante tahu Andin berhati emas, dia sangat baik, dia sangat mencintai anak.
Tante, tapi tante juga nggak, tante takut dia sangat kecewa. Makanya tante minta sama Al mulai hari ini.
Untuk memberikan perhatian lebih kepada Andin. Karena tante takut sekali setelah tanggal 27 nanti.
Hubungan mereka akan rusak. Mereka akan grow apart. Tante gak bisa ngebayangin itu semua.
Sekarang gini, Tante, satu hal.
Tenang, yakin semuanya akan baik.
Baik aja. Oke, sekarang saya mau tanya sama Tante. Pada saat kejadian kecelakaan itu, Om Irfan ada di sana?
Ya, yang tante baca sih di agenda Om Har, ya Irfan ada di sana. Dia tahu masalah ini?
Kayaknya sih nggak tahu ya, karena kalaupun misalnya Irfan tahu, pasti dari awal dia sudah.
Membenci kami. Ini dia datang kepada kami baik-baik aja sih. He's very nice. So I assume dia nggak tahu sih.
Udah kenyang. Alhamdulillah.
Makannya udah selesai, mau ke mana lagi?
Main layangan? Ya. Ya udah, Papa temenin Rena main layangan ya. Oke.
Main. Ikut dong. Mama ikut main juga. Ya udah kalau gitu langsung aja.
Kita jalan ya. Ayo. Ya. Mama tuh.
Aman, nggak ada orang.
Gue harus tetap waspada.
Jangan sampai ada orang yang lihat gua dan Elsa.
Nah, ini toko layangannya tutup.
Ya tutup, Mas.
Emang nggak ada tempat toko layangan yang lain?
Ya kalau di sekitar sini.
Setahu saya satu-satunya cuma ini.
Ada lagi, tapi jauh banget.
Padahal aku mau main.
Sendiri aja layangannya.
Saya kan dulu kan pernah jualan layangan, Pak Bos.
Jadi bisa dong bikin sendiri.
Ya udah kalau gitu.
Gimana? Kita bikin sendiri aja ya.
Iya. Tapi Pak Bos beli peralatannya dulu, Pak.
Udah cari bahan bahannya ya.
Terima kasih ya.
Sekali lagi terima kasih ya, enggak ya.
Yaudah, hati-hati di jalan ya.
Sampaikan salam saya.
Buat Michi dan Catherine.
Nanti saya sampaikan, Tante.
Yaudah, oke.
Tante duluan ya.
Benar-benar ada sesuatu yang ganjel di pikiran gue setelah dengar Tante Rosa cerita.
Ini semua peralatan untuk buat layang-layangnya udah lengkap, kita buatnya di rumah ya.
Oh ya Al, ini gue udah nganter nyokap lo pulang ke rumah.
Oh gitu, makasih banyak ya.
Sama-sama. Lo ada waktu kapan? Gue pengen ketemu terus kita ngobrol.
Tadi itu nyokap lo sempat cerita sesuatu ke gue.
Dan setelah gue denger semua itu, gue ngerasa ada sesuatu yang ganjal aja di pikiran gue.
jadi gue pengen ketemu gue pengen ngomong ngomong
Oke.
Oke.

Kalau misalkan agak malam dikit gimana? Lu bisa nggak?
Siap, siap. Kalau begitu ini gue juga jemput istri gue dulu ya. Kabarin ya.
Angga mau ajak ketemuan, pengen ngobrol.
Wah, cekatan juga Pak Riza.
Diem-diem Pak Riza juga pinter tuh bikin layangan.
Buat papanya Gemoy, buat mama, sama buat Gemoy.
Ya, ini kita taliin dulu. Pak Riza bantu saya boleh?
Ini tolong dipegangin, Pak.
Udah kayak burung ya.
Dia cantik ya.
Sama Om Riza pintar banget bikin layangan.